Ratusan siswa SD Negeri Dukuh Menanggal 1 Surabaya.
Harus menerima nasib belajar di tengah bau sampah yang menyengat.
Akibatnya tidak sedikit siswa yang pusing dan mual.
Karena tidak kuat menahan bau.
Beginilah dampak pencemaran udara yang ditimbulkan.
Sampah Mall City of Tomorrow di Surabaya Selatan.
Terhadap puluhan siswa kelas 6 SD Negeri Dukuh Menanggal 1 Surabaya.
Hampir seluruh siswa menutup hidung.
Karena bau tak sedap yang ditimbulkan oleh polusi sampah.
Yang masuk lewat jendela kelas.
Bau menyengat sampah berdampak pada 175 siswa di 5 kelas.
Yang letaknya bersebelahan dengan ruang pembuangan sampah dari mal.
Menanggapi laporan dari pihak sekolah,
Komisi D DPRD Kota Surabaya.
Langsung melakukan sidak ke SDN Dukuh Menanggal 1 Surabaya.
Selain itu, anggota dewan ini juga melakukan sidak ke lokasi ruang sampah Mall Cito.
Yang memang berada tepat di sebelah ruang kelas SDN Dukuh Menanggal 1 Surabaya.
Dan menjadi penyebab timbulnya polusi udara.
Dalam sidak ini, Dewan meminta pengelola mal agar segera mencari solusi.
Agar tidak ada lagi polusi udara yang berdampak pada sekolah.
Maupun permukiman di sekitarnya.
Kan itu kan diatur dalam perda.
Ya kan, manakala dia melanggar perda.
peringatan satu dua tiga tidak dirohkan
Tidak dihiraukan, maka perda itu kan memberikan sanksi.
Nah, untuk itu kita akan rekomendasi.
Kalau sampai kita kasih batas waktu tertentu.
Kalau masih tetap saja ya.
BLH bisa memberikan sanksi kepada Cito.
Sementara pihak Mall Cito berjanji akan segera melakukan perbaikan.
Sebagai langkah awal, pihak mal akan melakukan penyemprotan.
Dengan menggunakan cairan organik.
Untuk mengurangi bau busuk yang ditimbulkan.
Wahyu Pratama, Surabaya.